17 Agustus merupakan hari yang penting dan bersejarah bagi bangsa Indonesia.
Tanggal 17 merupakan hari di mana kita bisa mendapatkan meraih kemerdekaan.
Nah, biasanya dalam meraih ataupun merayakan hari 17-an.
Banyak sekali lomba-lomba yang diadakan untuk bisa memeriahkan hari kemerdekaan atau tanggal.
Bahasanya adalah tanggal atau 17-an.
Nah, saat ini saya bersama dengan.
Nah, makna 17-an apa sih, Mas?
Hari kemerdekaan buat Mas Kaesang.
Susah juga ya pertanyaannya ya.
Apa ya? Ya kalau untuk anak muda.
Ya bisa diartikan kayak kita.
Kayak apa namanya, terima kasih buat.
Para pejuang kita ya.
Yang udah ini apa kayak memperjuangkan.
Dan sekarang kita bisa kayak di sini nikmatin, bikin vlog.
Kalau dulu nggak ada yang perjuangin ya.
Nah, aku akan men-challenge, saya men-challenge Mas Kaesang untuk lomba 17.
Oke, yakin dong.
Kita akan lomba balap karung, makan kerupuk sama main apa? Memindahkan kelereng.
Gundu dari sendok kita.
Pokoknya siapa pun yang menang nanti yang kalah pokoknya pasti akan push up.
Nah, udah gitu aja lah. Gitu aja.
Oke ya, tunggu ya.
Permainan pertama tadi saya kalah.
Kita menang beda tipis banget.
Tapi boleh lah.
Masih 1-0, kita akan games berikutnya.
Makan kerupuk dulu apa balap karung dulu?
Makasih.
Ya, makan dulu.
Satu, dua, tiga.
Goyang.
Ini curang, tangannya nggak boleh.
Bang.
cuman jatuh aja sih
Sakit. Dia curang, tapi saya menang balap karung. Walaupun pada akhirnya.
Skornya 2-1, saya tetap kalah sih. Kalah loh, Mbak. Iya. Berarti harus Push up. Push up. Dua kali aja deh, tolonglah. Ayo, Mbak. Ayo, push up.
Karena walaupun saya menang terakhirnya dan ya udahlah ya. Ah, tapi tetap push up. Harus sportif. Ayo, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Gini amat, Mas. Tuh. Ayo. Ya.
Lumayan lah, nggak sia-sia TRX. CSR. Berapa kali? 50. Mbak, itu baru satu aja nggak sempurna. Kalau cewek kan.
Gini. Ya udah terserah, pokoknya push up kan.
Dua. Mbak itu pusatnya nggak niat banget, sumpah. Tiga.
Bisa ditempel sekarang. 4, 5. Itu apa, tangannya kurang 90 derajat itu tadi.
Kali aja ya. Ya. 9, 10. Itu kalau di militer kurang itu tadi, Mbak.
Ya, ini hanya untuk permainan iseng-iseng aja sih sebenarnya, karena walaupun ya.
Kalah sih sebenarnya, jadi ya sportif aja lah. Emang kalah beneran.
Jadi itu kenangan-kenangan kita bermain lomba-lomba 17-an.
Ya. Dadah, selamat hari 17-an Agustusan. Dadah, Nesya Megawati, Solo, Jawa Tengah.
Pangarep Solo juga.